Pemerintah memprediksi perekonomian Indonesia akan membaik.
Seiring keberhasilan negeri ini mengatasi pandemi.
Banyak orang yang berkeinginan membuka usaha baru atau usaha sampingan.
Tapi apakah semudah itu membuka usaha?
Apalagi setelah 2 tahun lalu perekonomian kita berantakan.
Bersama saya Brenda Andrina, inilah Infonomic.